Biar abang tolongin. Enggak juga, Mas. Saya lagi nunggu orang. Kalau gitu sama dong. Saya juga.
Lagi nunggu orang. Kayaknya kita sehati nih, ya. Emang tuh orang pada.
Kurang ajar, kita disuruh nunggu begini, panas ya. Sempurna banget ya cewek. Belum ada nih koleksi.
Bini gue yang cakep kayak begini. Maaf ya, Neng. Ini ada tisu. Biar saya aja, Mas, yang ambil tisunya. Tuh, kalau
Itu nggak kelihatan, nggak kena. Sini nih, ini tisu. Eh, jangan kurang ajar ya. Apaan sih nih? Enggak Mau. banget ya.
Nolongin doang. Ini tisunya nih. Jangan kurang ajar deh ya. Apa-apaan sih? Itu tisunya. Tisu. Apaan sih orang? Itu tisu. Tisu itu tuh. Tuh, tuh. Aduh, nah, makanya sih. Tuh, tuh, tuh, tuh. Tisu. Kagak, itu tisu.
Emang saya ngapain Pak Haji sama Bu Haji sih? Ah, lu berdua sama aja sama bini lu. Pinter berkelit. Sabar, sabar dulu, sabar.
Kalau semuanya diatasi dengan emosi, dengan pikiran yang panas, kagak bakal ketemu kebaikannya bagaimana.
Ah, udah lama, jangan sok membela Sulam. Eh, bukan gua ngebela si Sulam. Kalau dia memang
Gue juga setuju. Tapi ini kan dia sendiri kagak tahu penyebabnya apa. Aduh, udah deh, udah. Ayo pusing dengernya. Sekarang mana sih yang namanya Muhyiddin palsu? Tangan ayah udah gatel tau nggak, pengen mukul mukanya.
muhyiddin palsu tangan airnya udah gatel pengen mukul mukenya emangnya ada haji muhyiddin palsu
Di sini. Nggak salah lagi kan? Nah, inilah yang ngaku Haji Muhyiddin yang mau ngawinin lu. Gitu. Yang ngaku.
Hidungnya aja kayak jambu air. Udah gitu mukanya berminyak, kayak pakai

Pak Kardun yang kalau ke mana-mana.
Suka bawa burung kan?
Yang pakai sabuk pinggang kan?
Oh iya, bener-bener yang itu.
Nah, lu pinter, Tong.
Berarti udah terjawab semuanya kan?
Siapa yang sebenarnya ngefitnah Abah sama Umi?
Kalau mau nuduh pakai bukti.
Jangan asal ngejeplak aja.
Apalagi kalau ada fitnah.
Selidiki dulu yang benar.
Jangan sampai ada salah paham.
Kan berabe jadinya bisa.
Tuntut-tuntutan akhirnya. Ya.
Udah digiring lagi ke polisi.
Ngedekem lagi, di penjara lagi.
Udah deh, Mak.
Biar kapok nih orang dua nih.
Mahmud, awas lu ya.
Makanya Abah sama Umi sekarang minta maaf aja.
Sama Bang Haji dan keluarga.
Sama Poro dia juga.
Tadi kan Umi udah tuduh yang enggak-enggak ke Poro dia.
Ya ilah nih orang berdua.
Suruh minta maaf diem.
Giliran nyebar gosip aja.
Kenceng-kencengan tuh suara.
Eh, empok, abang, udah salah besar.
Nuduh orang langsung.
Mut.
Mulutmu bisa diem kagak?
Dikasih tau ngejawab.
Lah, ini kan bukan sekalian gua murni.
Gua juga korban tuduhan.
Tuh, nama gua dibawa-bawa.
Umi juga sama korban.
Hati Umi nih sampai sakit kayak begini nih.
Yang namanya Fir'aun dan Korun modern.
Maaf.
Susah, bagaimana ngasih? Ayo dong, Mbak, nih minta maaf sama Bang Sulam. Ayo. Nggak ada.
Ruginya juga kan minta maaf. Toh emang Umi juga sama Abah yang salah nuduh.
Emang jadi susah tuh ngomong empat huruf doang.
Pakai.
Aduh, gimana sih? Jadi ke gua urusannya jadinya. Karena Abah yang langsung menuduh si Sulam jadi Muhyiddin.
Palsu. Abah aja yang minta maaf. Enak aja. Umi mikir dong. Umi keliwatan deh nuduh-nuduh Abah. Orang yang cinta.
Separuh mati sama Umi malah dituduh selingkuh. Terang aja Abah jadi bingung dan marah ini. Iya, Umi kan cuma.
Pikir kagak ada asap kalau nggak ada api. Begitu doang. Tapi Udah, diam. Lo berdua ribut aja sendiri.
Jadi rapat keluarga. Iya, kita jadi nonton aja. Eh, Muhyiddin, lo minta maaf kagak lo? Hah?
Lo keras kepala juga lo. Ntar gue gibas lo. Cepet ayo. Dasar mantu. PA, lemot. Gue hitung.
Sampai tiga. Satu, dua, tiga. Iya, minta maaf deh. Lam, terserah lu, Lam. Yang penting gua udah minta.
Maaf, lu mau maafin atau kagak, terserah lu deh. Udah ya, Be. Ayo udah lakuin tuh, Be. Ya udah. Eh, Mon. Lu belum
Astagfirullahaladzim, Abah, Umi kok minta maafnya kayak gitu sih? Harus yang ikhlas.
Dong. Kabur. Kabur. Ya Allah. Bang Haji Sulam, atas nama orang tua Rum.
Rum bener-bener minta maaf ya.
Udah, Rum, gak apa-apa.
Kita sekeluarga udah tahu kok.
Watak abah sama umi lu, ya.
Ya tapi gimana pun juga kan.
Abah sama Umi udah nuduh Bang Sulam dan keluarga yang enggak-enggak.
Ya kita ambil hikmahnya aja deh rum ya.
Mudah-mudahan Abah sama Umi dapat hidayah dari Allah.
Makasih ya Bang Haji, Porodia, Maji, Cing.
Udah, Rum, udah. Lu kagak salah, ya.
Kalau gitu, Rum mau pamit pulang dulu ya.
Tunggu, Rum, kita kan belum kelar urusannya.
Terus ayah gimana nih?
Ih, kok ditinggalin sih?
Tunggu dong, tunggu, weh.
Mantep juga nih, sepasang nih.
Buset, ini cewek cakep banget.
Nunggu angkot di sini, gua demen banget ngeliat nih.
Manis banget nih bidadari ini ya Allah.
Kalau dia kata gula.
Gue mau jadi semut nih, biar kata semut bako juga.
Tengah hari bolong gini ngapain sendirian?
Mataharinya terang banget nih, ntar nih kulitnya jadi hitam deh.
Aku udah biasa kok kayak gini, Mas.
Ya salah manggil emas ke gue.
Mesra banget.
Bener-bener indah hidup gue punya bini begini nih.
Ntar kalau ada taksi biar abang yang stopin ya.
Saya nggak lagi nyari taksi.
Enggak juga, Mas.
Kalau gitu sama dong.
Saya juga lagi nunggu orang.
Emang tuh orang pada kurang ajar, kita disuruh nunggu begini, panas ya.
Sempurna banget ya cewek.
Belum ada.
Ini koleksi bini gue yang cakep kayak begini.
Maaf ya, Neng.
Ini ada tisu.
Biar saya aja, Mas, yang ambil tisunya.
Tuh, kalau situ nggak kelihatan, nggak kena.
Enggak Mau nolongin doang. Banget ya. Nih tisunya nih. Jangan kurang ajar deh ya.
Apa-apaan sih?
Itu tisu.
Sini tuh, tuh, tuh.
Tuh, tuh, tuh.
Gak mau.